Kebinekaan atau keberagaman suku, adat, agama, dan ras merupakan identitas yang membentuk bangsa Indonesia.
Bahkan sejarah menunjukkan kebinekaan di Indonesia telah berjalan dalam rentang waktu jutaan tahun.
Serta menghasilkan manusia serta budaya yang mengalami akulturasi dan terus beregenerasi.
Ironisnya kebinekaan Indonesia kini justru terancam terpecah belah oleh tindakan intoleran.
Serta kebencian yang mempertajam perbedaan suku, agama, hingga pandangan politik.
Bagaimana bangsa Indonesia dapat merawat kebinekaan di tengah berbagai tantangan?
Dan sejauh mana implementasi Pancasila sebagai dasar untuk hidup harmoni dalam keberagaman.
Akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Untuk pertama kalinya, Hari Lahir Pancasila ke-72 diperingati dengan sebuah upacara.
Upacara peringatan Hari Lahir Pancasila digelar di Gedung Pancasila.
Kompleks Kementerian Luar Negeri Jakarta Pusat.
Upacara yang dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo dimulai tepat pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Acara ini juga dihadiri seluruh pejabat tinggi negara.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi menekankan beberapa hal terkait perayaan Hari Lahir Pancasila.
Salah satunya bangsa Indonesia yang memiliki kodrat keberagaman.
Serta waspada terhadap munculnya ideologi selain Pancasila.
Pasukan istirahatkan. Harus diingat bahwa kodrat bangsa Indonesia adalah kodrat keberagaman.
Takdir Tuhan untuk kita adalah keberagaman.
Dari Sabang sampai Merauke adalah keberagaman.
Dari Miangas sampai Rote adalah keberagaman.
Berbagai etnis, berbagai bahasa lokal, berbagai adat istiadat, berbagai agama.
Kepercayaan serta golongan bersatu padu membentuk Indonesia.
Itulah Bhinneka Tunggal Ika kita, Indonesia.
Namun, kehidupan berbangsa dan bernegara kita selalu mengalami tantangan.
Kebinekaan kita selalu diuji.
Ada pandangan dan tindakan yang selalu mengancamnya.
Ada sikap tidak toleran yang mengusung ideologi lain selain Pancasila.
Dan semua itu diperparah oleh penyalahgunaan media sosial.
Oleh berita bohong.
Oleh ujaran kebencian yang tidak sesuai dengan budaya bangsa kita.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Kita harus belajar dari pengalaman buruk negara lain.
Yang dihantui oleh radikalisme dan konflik sosial.
Yang dihantui oleh terorisme dan perang saudara.
Dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar
1945 dalam bingkai NKRI.
Dan Bhinneka Tunggal Ika.
Kita bisa terhindar dari masalah-masalah tersebut.
Dalam upacara Hari Pancasila ini.
Presiden Jokowi dan sejumlah menteri mengenakan busana adat.
Dari berbagai provinsi di tanah air sebagai bentuk kebinekaan di Indonesia.
Molita Rusi, CNN Indonesia.
Komitmen untuk menjaga kebinekaan adalah salah satu syarat tetap utuhnya.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan di tengah globalisasi serta kebebasan demokrasi.

Akhir-akhir ini ditempa berbagai ancaman.
Yang berpotensi memecah belah bangsa.
Nah, bagaimana sebenarnya sejarah terbentuknya kebinekaan di Indonesia?
Dan bagaimana langkah untuk mengembalikan kebinekaan sebagai identitas bangsa?
Untuk membahasnya saya sudah ditemani oleh dua pakar.
Herawati Supolo Sudoyo, Deputi Riset Fundamental Eijkman Institute.
Dan juga Kartini Syahrir, Dewan Etika Asosiasi Antropologi.

Indonesia. Halo Bu Hera dan juga Bu Kartini.
Ini jarang-jarang kita berbicara, biasanya tuh kebinekaan tuh dalam kerangka politik. Ya.
Dalam kerangka konflik dan lain sebagainya.
Tapi ya seperti kita ketahui ini kita negara archipelago, negara Nusantara.
Kalau dilihat di peta di sini ada lautan yang berbeda dengan negara negara lain.
Jadi kita itu semacam kalau Presiden Jokowi sekarang ingin membuat Indonesia.
Poros maritim ya sudah layaknya lah.
Karena kita memang di tengah-tengah dari jalur pelayaran.
Sehingga dari dulu sebenarnya daerah ini keragaman dan kebinekaan itu sudah menjadi ciri khas ya dari wilayah ini ya, Bu Hera.
Khususnya kalau kita bicara dari segi genetikanya lah.
Saya kira sih itu sebenarnya tidak bisa dibantah lagi.
Karena Indonesia itu memang suatu daerah.
Yang luas dan diketahui memiliki beberapa.
Memang banyak sekali bangsa yang ada di sini.
Dan kami senang sekali sebenarnya menggunakan satu istilah.
Geneka Tunggal Ika ya, bukan Bhinneka tapi Geneka.
Geneka, karena beraneka gen satu Indonesia gitu.
Kita punya 700 bahasa.
Kita punya lebih kurang lebih dari
500 etnik.
Jadi bagaimana menyatukan mereka?
Dan menjadikan Indonesia itu satu.
Dan sampai saat ini kita berhasil ya menyatukan itu.
Tapi kalau kita bicara dari asal usul.
Karena sebagai negara kan kita masih negara yang tergolong muda lah.
Baru merdeka belum lama lalu ya, kalau dari segi sejarah kita masih sangat muda.
Tapi secara keberadaan di daerah ini kan sudah sangat lama.
Kita bicara mengenai zaman dahulu ya, zaman prasejarah.
Kapan manusia ini di Indonesia, Pulau Nusantara ini dihuni oleh manusia modern.
Nah, berdasarkan genetik, kita percaya dan memang sudah dibuktikan bahwa.
Manusia modern yang ada di Indonesia ini sekarang kita sendiri.
Itu berasal tadinya dari Afrika.
Ribu tahun yang lalu mereka ada di sana, kemudian bermigrasi.
Untuk apa pun juga alasannya.
Mereka bermigrasi dan masuk ke daerah ini, Kepulauan Nusantara sekarang ini.
Ribu tahun yang lalu. Itu ceritanya.
Tapi yang disebut Pithecanthropus itu ya.
Bukan, itu jauh lebih tua lagi.
Nah, kita masih baru itu relatif ya, 60 ribu itu baru.
Kemudian bagaimana perkembangannya dari genetikanya?
Sehingga kalau kita lihat kan dari timur dan barat itu.
Dari segi bentuk rasnya itu juga kan berbeda.
Sederhana yang kita pikirkan.
Bahwa tadi saya kemukakan nenek moyang kita masuk ke Indonesia.
Atau Kepulauan Nusantara zaman dulu itu 60 ribu tahun yang lalu.
Waktu itu Jawa, Sumatera, Kalimantan masih menjadi satu.
Jadi Asia masih menyatu dengan Asia daratan.
Papua dengan Australia masih menjadi satu.
Dan kemudian kita tahu bahwa oke, mereka berjalan terus. Kenapa?
Sisa-sisa maupun temuan arkeologi 50.000 tahun yang lalu di Australia.
Jadi berarti kan mereka berjalan sudah 10.000 tahun yang 10.
Ribu tahun untuk mencapai Australia.
Ternyata tidak hanya itu.
Tentunya kalau misalnya mereka masuk ke sini ada temuan genetik dong ya.
Ternyata tidak hanya itu aja.
Kemudian ada lagi migrasi lain.
Jadi dari Asia daratan turun.
Masih apa ya, Jawa, Kalimantan itu masih satu paparan lah.
Turun itu sekitar 30 ribu tahun yang lalu.
Lebih kompleks lagi.
Datang lagi satu kelompokan manusia modern.
Datangnya dari utara.
Itu yang Formosa.
Nah, itu yang kita pakai gunanya.
Memakai bahasa yang sekarang kita pakai.
Kita itu bahasa Melayu, bahasa Jawa, Sunda, Batak, Bugis, Makassar.
Itu namanya bahasa Austronesia.
Itulah sebenarnya yang kita pikir bahwa.
Itu adalah moyang kita sekarang.
Oleh sebab itu begitu banyak sekali ragamnya.
Dan ini kenapa kita memiliki yang namanya Bhinneka Tunggal Ika ini.
Karena pluralisme ini.
Memang dari sononya campuran dari segala.
Bu Kartini, ini dari segi budaya kan berarti kita juga memiliki heritage atau ya yang keberagaman budaya yang dari dulu sudah lama sangat beragam.
Begitu manusia.
Indonesia yang pertama datang.
Proses dari migrasi ya.
Daripada manusia-manusia tersebut.
Itu dimulailah kebudayaan kita.
Di sanalah mulainya.
Karena kalau kita katakan budaya, kebudayaan itu kan is a collective behavior ya.
Itu suatu pola tingkah laku yang kemudian menghasilkan.
Dari pola tingkah laku dia menghasilkan kebudayaan.
Sebagaimana yang kita kenal.
Yang kemudian itu berproses.
Saya hanya ingin mau sampaikan bahwa kemajemukan yang ada pada kita adalah sangat menarik.
Adalah kemajemukan bukan saja dari segi genetikanya.
Tetapi juga dari segi kemudian sosialnya.
Nah, ini sesuatu yang saya setuju apa yang dikatakan Prof Hera.
Adalah ini suatu keniscayaan tidak terbantahkan.
Jadi kalau ada misalnya dari warga Indonesia.
Yang mau kelihatan eksklusif.
Saya rasa sulit sekali ya.
Eksklusif dari pandangan siapa?
Eksklusif mengatakan bahwa saya misalnya suku bangsa saya ya.
Saya dari suku bangsa saya beda dari yang lain.
Menurut dari hasil penelitian ya.
Secara saintifik dibuktikan.
Dari Sabang sampai Merauke.
Merauke dari Sabang.
Itu nggak ada yang eksklusif.
Kita ini semua inklusif.
Dan sudah bercampur baur juga.
Sudah bercampur baur semuanya ya. Dari.
Melalui proses migrasi yang berlangsung puluhan ribu tahun.
Nah, kebudayaan tidak bisa dilihat sebagai sesuatu yang sifatnya statis.
Nah, letak kepulauan Indonesia dan kita adalah.
Negara kepulauan terbesar dunia.
Kita menjadi tempat lalu lintas begitu banyak kebudayaan.
Unsur-unsur budaya yang datang ke Indonesia.
Unsur luar bertemu dengan unsur dalam.
Jadi apa yang ada pada kita sekarang.
Itulah kita Indonesia.
Jadi kalau kita membawa, mencoba memurnikan apa saja.
Dengan membawa unsur luar.
Itu tidak akan bisa jalan.
Ini menarik sekali.
Jadi dari genetikanya sebenarnya sudah bercampur-campur dari dahulu.
Sebenarnya ini kan di dunia juga seperti itu ya.
Pola migrasi dan globalisasi dari perpindahan manusia.
Dari apalagi dulu kan masih zaman Ice Age ya.
Sehingga yang sekarang mungkin lautan.
Tapi dulu masih bisa dijalani.
Tapi kalau kita bicara dengan timbulnya ya.
Atau bahwa kita itu berbeda.
Nah, ini mungkin juga menarik karena.
Kita lihat juga tendensi tendensi orang itu ingin.
Memisahkan diri dari segi.
Oh, saya keturunan ini.
Dan lain sebagainya.
Itu juga mungkin bagian dari genetikanya manusia ya.
Saya kira itu bagian dari manusia.
Tapi bukan dari genetikanya.
Karena dari dulu kan perang dan lain sebagainya.
Mewarnai yang namanya kehidupan manusia.
Bahwa mereka itu sebenarnya sedang berperang antar sesamanya.
Itu mungkin yang mereka tidak sadari gitu.
Dan itu temuan-temuan yang sekarang.
Itu memungkinkan karena sudah adanya teknologi teknologi terbaru.
Yang menyebabkan bahwa kita tuh sekarang melihat individu.
Kita tidak melihat lagi sekelompokan besar.
Tapi kita melihat, oke, dari kelompokan tertentu.
Individunya bagaimana dibentuknya.
Nah, di situlah kita mendapatkan temuan yang mungkin spektakuler.
Kalau untuk ukuran zaman dulu.
Sekarang itu betul-betul memang terobosan.
Dari Asia daratan.
Yang bicara dalam bahasa.
Jadi saya tuh apa?
Saya itu ada keturunan Cina loh.
Dan pasti kita juga.
Graduate.
Ya, termasuk.
Dari Indonesia Barat ke Indonesia Timur.
Jadi saya bisa mengklaim apa mengenai.
Istilahnya hal murni.
Itu kan kecuali kalau memang itu indigenous yang belum ditemukan.
Dan tidak pernah memiliki kontak dengan luar.
Tapi tidak ada.
Sudah tidak ada lagi.
So, sampai saat ini kami belum bisa membuktikan itu.
belum bisa ditemukan
Ini mungkin pemahaman yang harus kita belajar.
Saya kira itu yang mungkin kita harus sadari. break Sebentar, tapi.
Ini sangat menarik.
Karena sekarang kan keinginannya itu eksklusif.
Kita tidak perlu bercampur.
Dan kalau bisa ya kita masing urusin masing-masing lah.
Padahal dari sananya kita ini sudah merupakan masyarakat yang sangat plural ya.
Kita istirahat sebentar.
Tapi setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai dinamika kebinekaan di Indonesia.
Yang ternyata ya memang dari sananya kita sudah merupakan ya negara atau masyarakat.
Yang asal usulnya itu majemuk, beragam, dan lain sebagainya.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, terima kasih masih bersama kami.
Kita lanjutkan perbincangan.
Mengenai kebinekaan Indonesia.
Saya ditemani oleh Profesor Herawati Supolo Sudoyo.
Dan juga Kartini Syahrir, Dewan Etika Asosiasi Antropologi Indonesia.
Kita di sini belajar sedikit mengenai genetika dan antropologi asal usul Nusantara ini.
Karena penting ya.
Apalagi sekarang sentimennya itu sentimen eksklusif ya.
Ingin memiliki identitas tertentu.
Jadi sekarang diskusinya itu selalu mengenai.
Intoleransi dan lain sebagainya.
Karena mungkin ada yang dianggap berbeda.
Bukan bagian dari kita.
Tapi sebenarnya dari segi sejarah kita.
Kan kita juga sempat dijajah ya.
Dan kita sebagai pusat perdagangan.
Dari bahasa Indonesia saja kan asal usulnya ada bahasa Arabnya, ada.
Ada Portugis, ada Sanskerta, ya India, ada juga Chinese dan lain sebagainya.
Jadi termasuk juga dari bentuk manusia Indonesia.
untuk manusia indonesia ini
Bagaimana Bu Kartini?
Anda? Kita dari segi budaya ini sebenarnya.
Budaya kita sebetulnya saya boleh bilang budaya kita ini, budaya Indonesia yang majemuk ini.
Sebetulnya kalau makanan namanya fusion.
Ya sudah dibentuk.
Campur macam-macam ya.
Itulah keaslian budaya kita.
Campuran macam-macam itu.
Nah, satu hal yang menarik adalah.
Kalau kita selalu punya kecenderungan ya.
Diskriminasi etnis sebetulnya itu sudah tidak pada tempatnya.
Karena seluruh etnis kita sama.
Kita punya etnis dari Formosa ya Bu ya.
Ya, walaupun semua akarnya dari Afrika.
Saya sering menemukan sejumlah orang Indonesia yang tidak mau dibilang Afrika karena hitam.
Nggak mau dibilang dari Formosa karena Cina.
Padahal itulah rahim dari seluruh perempuan Indonesia.
Campuran gabungan dari kedua ya ras tersebut yang ada pada kita.
Nah, kalau kita lihat kembali.
Sebenarnya masalah pemisahan pri dan non-pri itu dimulai oleh pemerintah kolonial Belanda.
Tahun 1870-an kalau saya nggak salah.
Itu dalam upaya divide et
Untuk mengkotak.
Untuk mengkotakkan dan menguasai Indonesia.
Dengan tujuan sangat politis.
Tetapi ternyata ya kolonisasi dari pemerintah kolonial Belanda kepada kita.
Itu rupanya tetap terhujam dalam pikiran kita ya.
Bahwa memang ada pre, ada non pre.
Itu menjadi konsumsi politik yang sangat enak. Paling.
Paling gampang buat kita meredusir seseorang.
Dengan menggunakan faktor-faktor SARA tadi.
Sampai saat ini masih terasa ya?
Saya kira Pilkada DKI adalah yang paling transparan dari itu semua.
Makanya kita sebut primordial ini kan.
Jadi menggunakan SARA.
Saya sendiri terkejut.
Bahwa itu sampai harus secara transparan dikemukakan.
Sekali lagi, saya pikir kita tidak punya pemahaman yang cukup mengenai siapa kita.
Cina kita nggak suka bakar ini segala macam ya.
Lalu selesai kita marah-marah, kita akan cari mie bakso ya.
Itu dari mana?
itu dari mana
Itu dari Cina Selatan.
Ini soal makanan aja.
Saya kira Bu Hera sangat setuju dengan pendapat ini.
Jadi kita selalu hidup dalam kontras-kontras yang nggak perlu.
Mungkin karena ketidakpahaman kita terhadap.
Ketidakpahaman dan keinginan selalu kelihatan eksklusif barangkali pada sejumlah elit politik.
Saya tidak bilang pada masyarakat.
Saya nggak percaya masyarakat umum begitu.
Tapi bahwa masyarakat kita secara keseluruhan kurang pemahaman.
Dan itu tugas pemerintah sejak dulu sebetulnya untuk memberikan suatu core kurikulum di dalam pendidikan, yaitu wawasan kebangsaan.
Ini menarik ya karena memang kalau kita bicara diskriminasi ini mungkin lebih karena unsur politis ya.
Ini bukan karena sebenarnya bukan sesuatu yang natural kan, Bu Hera.
Tadi mengenai asal usul kita yang dari

Kita lihat kan dari Sabang sampai Merauke beda-beda.
Katanya kalau orang Batak seperti ini cirinya.
Kalau orang Aceh begini.
Orang Minang, kemudian orang Jawa.
Tapi sebenarnya ya ini memang hasil dari campur baur, bukan karena kita berdiri sendiri-sendiri dengan.
Ini adalah suatu hasil dari perjalanan panjang nenek moyang kita sebenarnya.
Jadi kita tuh tidak hadir di sini dalam sekejap mata.
Kita itu mengalami berbagai atau nenek moyang kita mengalami berbagai kesulitan.
Sebelum akhirnya mereka sebagian tinggal di mungkin di mulai dari sebelah barat.
Dan kemudian meneruskan perjalanannya ke sebelah timur.
Dan terus kemudian sampai ke Pulau Paskah.
Itu semua kan bahasanya sama dengan apa yang ada di bahasa kita sekarang gitu.
Nah, bahwa kemudian satu orang, misalnya ada yang mengatakan bahwa
Saya sama sekali tidak ada unsur-unsur campuran.
Nah, kami melihat, jadi kalau tadi kita bilang bahwa ada dua kelihatannya migrasi.
Kan tidak sesederhana demikian.
Karena masih ada lagi.
Ada suatu yang terakhir.
Tadi adalah waktu agama dan masuk dan kemudian perdagangan.
Arab misalnya.
Dari Arab, India.
Keturunan Arab, India juga.
Cina yang baru ya.
Bukan yang dulu yang 30 ribu tahun yang lalu.
Nah, itu kelihatan.
Jadi kalau kita misalnya meneliti orang-orang yang tinggal di pesisir.
Pesisir Jawa lah ambil.
Jepara, Pekalongan, semua itu.
Kudus segala macam.
Kita kan bisa mendapatkan itu semua campuran itu.
Jadi ada Arab di situ.
Yang sekarang ada.
Di Minang kita kok bisa mendapatkan gen-gen Eropa ada di situ.
Memang ada ceritanya.
Jadi sebenarnya yang penting tuh apa sih?
Yang penting adalah bahwa kita mengetahui sejarah kita sendiri.
Dan ini bukan masalah.
Ini tidak masalah.
Ini justru kekayaan dan who we are.
Dan ini sesuatu yang kita tidak bisa. Ini indah sekali.
Justru kita harus menghargai apa yang kita miliki.
Dan bangga sebagai.
Tadi tertarik mengenai yang kenapa khusus untuk the Chinese itu ada.
Semacam diskriminasi yang sampai saat ini kita rasakan.
Tadi dikatakan ini dimulai karena keputusan dari Belanda lah untuk bagi-bagi, menyekat-nyekatkan.
Sebenarnya apa yang mereka lakukan?
Bagaimana mereka melihat Nusantara ini ketika mereka jajah antara yang kita sebut inlander atau pribumi.
Dan juga para pendatang yang dari etnis.
Saya kira sejak dulu itu cara-cara pendekatan yang dilakukan Belanda.
Memberikan konsesi kepada mereka.
Yang dianggap orang Cina, Chinese ya.
Itu berbeda dari yang disebut dengan pribumi.
Karena itu kan sebetulnya istilah Belanda.
Bukan istilah dari itu, ya kan?
Lalu tentunya ada kesenjangan sosial ekonomi di sini.
Nah, kesenjangan sosial ekonomi ini yang menimbulkan kemudian rasa iri.
Dan itu kemudian mengeras.
Tanpa ada pemahaman yang cukup mengenai sejarah.
Kita dengan serta merta mengkondem ya.
Dan mengatakan itu Cina ngambil hartanya orang pribumi.
Kita orang pribumi.
Kita punya hak yang lebih besar.
Kita lupa dalam sejarahnya itu tidak ada.
Dalam seluruh sejarah tadi yang seperti diuraikan.
Jadi menurut saya.
Kita harus berhenti.
Membeda-bedakan antara pribumi non pri.
Dari anak-anak kita.
Dari percakapan kita sehari-hari.
Karena sebetulnya nenek moyang kita satu.
Gen kita adalah gen pembauran.
Bagaimana sekarang ya untuk menghilangkan diskriminasi yang sudah terlanjur untuk
Sepertinya bagian lah dari.
Indonesia inilah.
Karena terus terang ini merupakan sesuatu yang sampai saat ini ternyata masih dipermasalahkan ya.
Saya rasa kita harus mulai dengan karakter building ya.
Mengenai keindonesiaan kita.
Kita harus memahami sejarah kita.
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Ini merupakan tugas kita semua.
Tapi tentunya ini tugas pemerintah.
Kepada anak-anak kita mulai dari tingkat SD.
Siapa kita ini sesungguhnya.
Anak-anak bisa diajarkan untuk memahami dirinya, toleransi.
Orang yang majemuk itu ya.
Masyarakat majemuk itu masyarakat yang punya toleransi yang tinggi.
Karena perbedaan selalu kita katakan bukan untuk dipertentangkan, tetapi dikelola.
Karena perbedaan itu suatu mozaik yang sangat indah.
Karena orang lain tidak ada seperti
Bhinneka Tunggal Ika itu bukan sesuatu yang lip service saja.
Tetapi harusnya kita betul-betul hayati.
Kita istirahat sebentar.
Tapi nanti kita akan lanjutkan ya.
Apa yang kita perlu lakukan untuk mengembalikan ya rasa kebinekaan ini?
Dan menganggapnya sebagai memang inilah ciri khas kita.
Dan jangan sampai hilang lah istilahnya.
Ya, keberagaman di Indonesia memang harus dirawat dengan baik.
Apa saja strateginya untuk menciptakan keberagaman yang damai di Indonesia?
Insight segera akan kembali dengan jawabannya.
Sesaat lagi.
Ya, kita lanjutkan perbincangan mengenai kebinekaan Indonesia.
Saya masih ditemani Herawati Supolo Sudoyo, Deputi Riset.
Eijkman Institute dan juga Kartini Syahrir.
Dewan Etika Asosiasi Antropologi Indonesia.
Ibu-ibu berdua ini mengingatkan kita bahwa dalam gen kita ya kita ada gen Chinese-nya juga ada.
Arabnya juga ada.
Jadi kita semacam fusion ya.
Kalau makanan itu campur-campur.
Sehingga tidak ada alasan bagi kita mungkin untuk rasis atau diskriminatif atau intoleran.
Dan merasa bahwa kita itu berbeda.
Yang kita lihat juga sebenarnya di Eropa.
Fenomena ini ya kita mulai dari misalnya yang Hitler ya.
Yang menginginkan bahwa wah ada yang namanya ras Aryan dan ada murni dan lain sebagainya.
Yang lebih baik dari ras yang lain misalnya.
Nah, kita tadi bicara mengenai diskriminasi atau intoleransi yang dilahirkan oleh politik misalnya.
Sejak jajahan Belanda.
Tapi kan juga sekarang intoleransi, diskriminasi yang karena ideologi ideologi berbeda.
Dan agama yang berbeda.
Dan juga keberadaan media sosial sekarang.
Bukan menyatukan justru.
Tapi menggarisbawahi sekat-sekat yang ada di kita itu.
Mungkin dari Anda, Prof.
Bagaimana supaya ini semua kita bereskan lah.
Tidak ada lagi pikiran pikiran semacam ini.
Karena harus ada pengertian kita semuanya itu sama.
Saya kira pendekatannya ya.
Harusnya itu adalah bahwa bagaimana caranya memperkenalkan manusia Indonesia ini dengan cara yang mudah.
Itu pastinya ada gap antara saya dengan teman-teman, dengan mereka-mereka yang bisa menangkap apa pun hasil yang ada di laboratorium.
Dan itu saya kira harusnya diperkenalkan.
Tapi bagaimana kita memperkenalkannya mulai dari kecil.
Ini tanggung jawab siapa kalau oleh sebab itu, guru atau pemerintah? Memang harus ada kurikulumnya mungkin.
Bagaimana ini masuk di dalam kurikulum.
Bagaimana guru-guru, tentunya pertama kali guru-guru diperkenalkan lebih dulu.
Apa yang namanya manusia Indonesia.
Dan selama ini dalam sistem pendidikan Indonesia tidak diajarkan.
Saya kira tidak ada ya.
Selain sejarah yang mengenai semua kerajaan-kerajaan yang sudah ada dan sebagainya.
tapi bagaimana kita memberikan
Bagaimana kita memberikan pelajaran tersebut yang menarik.
Lebih banyak mungkin contoh-contoh yang gambar-gambar dan sebagainya.
Sehingga apa pun yang kita ajarkan itu akan masuk.
Dan tentunya ini tidak bisa sekali kita berikan kepada semuanya.
Terus menerus ya.
Harus terus menerus.
Karena ini sesuatu yang baru.
Ini sebenarnya ya konsepnya baru.
Tapi seharusnya ini merupakan sesuatu yang lama dan terus terusan kita.
Ajarkan. Kenapa Bu Kartini?
Dalam kita bermasyarakat dan berkembangnya.
Budaya. Mengapa lebih gampang?
Atau rasis misalnya ketimbang.
Kita ingin merangkul.
Semua orang. Siapa?
Dengan makanan lebih.
Tapi tahu akan merusak badan kita.
Daripada kita makan makanan yang sehat.
Proses saya kira di Indonesia.
Kalau kita lihat dari
Sejak kita merdeka sampai sekarang.
Kita selalu bergulat.
Tapi saya harus mencatat.
Terutama apa yang kita sebut.
Penanda budaya, cultural.
Markernya itu adalah agama.
Belum pernah setransparan itu ditunjukkan.
Seperti sekarang ini. Sekarang ini.
Karena untuk pertama kali dalam.
Pilgub Jakarta memang ada.
Calonnya itu yang untuk pertama kali.
Itu luar biasa.
Sehingga kinerja seseorang ya.
Tidak menjadi relevan lagi.
Itu berarti mengarah kepada
Yang itu menyalahi kodrati.
Dari kita sebagai bangsa.
Yaitu bangsa yang majemuk.
Biologis kita, yaitu.
Gen yang membaur.
Hal-hal seperti ini terjadi.
Saya setuju tadi seperti yang disampaikan.
Bahwa pemahaman yang kurang.
Pendidikan di rumah.
Di sekolah mengenai siapa.
Kita juga kurang.
Dan ini perlu terus menerus.
Harus kita perbaiki.
Anggap saja ini semacam wake up.
Kita semua masyarakat.
Tokoh-tokoh masyarakat harus.
Mau dan bersedia membuka diri.
Mengenai masalah ini. Nah, bagaimana keluar?
Ini karena sangat mudah.
Hal-hal primordial seperti ras, agama.
Ideologi itu sebagai. Bukan.
Sangat sangat mudah ya.
Itu yang paling disukai.
Karena nanti ketika dikira.
Itu bisa dikontrol.
Itu tidak bisa dikontrol sama sekali.
Nah, ya dilakukan itu.
Karena ada masalah-masalah.
Untuk mendapatkan kekuasaan dengan
Segala cara. Maka.
Dua unsur budaya yang.
Atau mendiskreditkan lawan.
Dan di mana soal.
Kinerja itu tidak diperhatikan.
Nah, sebetulnya ya budaya-budaya.
Suku-suku bangsa seperti tadi juga.
Sudah disampaikan Bu Hera, ini ada sekitar.
500-an ya, sekitar segitulah.
500 lebih suku-suku bangsa itu.
Sebenarnya kita bisa.
Dengan karakter building itu melihat.
Yang positif dari suku-suku bangsa.
Dengan budaya yang datang dari luar.
Dalam soal disiplin, dalam soal.
Kerja keras dalam soal.
Menghargai apa yang disebut.
Itu bisa kita pelajari.
Kita bisa pelajari dari Jepang, dari Korea.
Karena negara kita adalah
Negara yang terbuka.
Jadi kita harus ambil contoh-contoh yang baik.
Untuk memperbaiki diri. Kawinkan itu.
Persilangan di situ. Itu kita lakukan.
Dan jangan kita selalu mengatakan.
Ah, itu unsur dari
Barat. Itu kan asing. Asing.
Padahal kita semua budaya.
Masuk ke Indonesia kan juga.
Banyak asingnya lah istilahnya.
Dan budaya kita adalah budaya campuran.
Campuran. Ya, karena secara genetika.
Kita juga campuran dari situ.
Ini kalau tadi dikatakan PR pemerintah.
Tapi justru susah karena pemerintah.
Dari kemajemukan itu mereka lebih.
Misalnya memprioritaskan yang mayoritas.
Untuk mendapatkan posisi.
Dan kekuasaan. Jadi harus ada.
Edukasinya juga bagi para pemimpin-pemimpin.
Kita ya untuk mengajarkan.
Toleransi. Terima kasih banyak.
Menarik dan penting, apalagi pada.
Saat saat ini ibu-ibu semoga.
Terus menerus mengajarkan sejarah.
Kita, genetika kita, dari mana.
Kita asalnya dan bahwa kita.
Memang adalah dari sananya.
Saling mengingatkan terus menerus ya.
Terima kasih Bu Kartini dan juga.
Prof Hera setelah informasi berikut ini.
Kita akan lanjutkan pembahasan.
Pancasila untuk menghadapi.
Berbagai ancaman terhadap persatuan.
Dan kesatuan bangsa bersama.
Narasumber berikutnya, tetaplah bersama.
Ada di aliran darah dan
Detak jantung kita.
Bangsa, dan negara.
Ya, kembali dalam Insight.
Yang kian mengkhawatirkan.
Mendorong pemerintah membentuk lembaga.
Untuk menguatkan Pancasila.
Sebagai ideologi bangsa.
Upaya penguatan Pancasila.
Dilakukan dengan membentuk unit kerja.
Presiden bidang pemantapan ideologi.
Pancasila atau UKP PIP.
Lembaga yang setara dengan kementerian ini.
Diharapkan dapat menguatkan implementasi.
Pancasila dengan melibatkan seluruh.
Lalu sampai sejauh mana proses
Pembentukan lembaga ini dan apa saja.
Programnya dan juga bagaimana perannya.
Dalam memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa.
Saya ditemani oleh Eko Sulistyo.
Deputi 4 Bidang Komunikasi Politik.
Dan diseminasi informasi dari kantor.
Staf Presiden. Halo Pak Eko, apa kabar?
Kita bicara mengenai Pancasila.
Kalau pendidikan Pancasila.
Saya ingat itu zaman Orde Baru ya.
Hebat, Eka Prastia Pancakarsa.
Nah, sebegitu kental ya pendidikan itu.
Sehingga alergi justru orang terhadap.
jadi saya ingin menguatkan
untuk pendidikan pancasila
Dengan.
Pemerintahan yang otoriter lah.
Yang melatar belakangi gagasannya.
Dan apa kira-kira bentuk-bentuk
Tentu, jadi saya sampaikan.
Terlebih dahulu bahwa unit kerja ini.
Presiden sudah menyampaikan dan itu sudah di.
Di set up.
Ada di Pak Luhut.
Dan sepengetahuan saya.
Gagasan ini sudah dirancang di dalam bentuk.
Yang sudah disampaikan.
Siapa siapa saja yang tim yang.
Duduk bersama untuk memberikan.
Melakukan ya penggagasan ini?
Tapi itu melibatkan.
Setahu saya ada beberapa.
Dr. Yudi Latif.
Dan sebagainya yang.
Diajak untuk membicarakan.
Masalah ini. Apa kira-kira yang diharapkan?
Dengan terbentuknya ini?
Ini akan dibentukkan masih dalam.
Nah, tentu latar belakangnya seperti yang
Disampaikan oleh Presiden bahwa.
Kan tadi disebutkan bahwa.
Atau rentang zaman itu punya.
Nah, memang di dalam.
Tadi disebut pada saat.
Orde Baru memang lebih.
Kelihatan ada aspek indoktrinasi. Ya, indoktrinasi.
Sekarang ini presiden memberikan.
Arahan bahwa Pancasila ini.
Harus menjadi realitas. Nilai-nilai.
Yang terkandung itu menjadi.
Realitas bangsa. Nah, artinya.
Apa? Bahwa presiden.
Menginginkan nilai-nilai yang.
Terkandung di dalam Pancasila itu.
Tidak berhenti pada.
Kerja yang nyata. Artinya.
Bahwa nilai-nilai yang terkandung dalam Pancasila.
Ada di konkret.
Di dalam misalnya.
Buruh di dalam.
Petani di dalam.
Kelas menengah di dalam. Jadi.
Seluruh aspek kehidupan masyarakat.
Nah, itu yang Terutama dalam pendidikan tentu saja.
Tentu saja, itu yang paling penting saya kira.
Ini ada aspek.
Kognitif ya di dalam pendidikan itu.
Nah, itu kira-kira itu sehingga.
Pancasila itu harus menjadi.
Apa yang diinginkan dalam.
Persepsi presiden itu menjadi walking ideologi. Jadi.
Ideologi yang bekerja.
Jadi berarti ada ya memang kita.
Akhir-akhir ini mungkin.
Merasa bahwa terancam lah.
Kebinekaan kita tadi saya sudah.
Berbincang dengan Bu Herawati.
Dan juga Bu Kartini bahwa kebinekaan.
Ini mungkin ada sebagian elemen.
Yang merasa bukan anugerah tapi.
Justru merasa beban sesuatu.
Yang tidak diinginkan.
Ada kaitannya dengan.
Kejadian-kejadian akhir-akhir ini.
Atau gagasan ini sebenarnya sudah.
Cukup lama di.
Ya, ini ada dialektika.
Persoalan ya. Nah, ini yang justru.
Dalam pandangan kami.
Tantangan zaman yang berbeda.
Di era era yang lalu.
Tantangannya berbeda dengan yang.
Kondisi yang sekarang.
Konteks ini menurut saya.
Seperti yang juga disampaikan Presiden bahwa.
Di saat misalnya.
Ya, apakah itu komunisme.
Sosialisme, nasionalisme, bahkan.
Ini nggak usah lari-lari.
Mencari ideologi yang lain. Karena
Pancasila. Yang Bagi. Bangsa kita punya itu.
Dan kita sekali lagi patut bersyukur.
Itu direkatkan oleh Pancasila.
Sudah menjadi komitmen.
Dan konsensus bangsa kita.
Dari awal negara ini dibentuk. Awal negara ini.
Ini bagian, ini esensi.
Dari negara ini tanpa Pancasila.
Tanpa kemajumukan ini kita bisa.
Dikatakan tidak ada lah. Betul, itu perekatnya.
Nah, cuma sekarang tantangannya bagaimana.
Seperti yang disampaikan Presiden.
Sila-sila yang ada dalam Pancasila.
Ini tidak berhenti pada.
Bukan hanya lip service saja, bukan.
Tapi itu harus menjadi realitas bangsa. Nah, ini bagaimana?
Cara menerapkannya siapa nanti?
Misalnya dan dalam bentuknya itu.
Seperti apa? Taruhlah tadi disebut.
Pada buruh atau.
Petani atau bahkan di bangku.
Sekolah. Ini dalam bentuk apa?
Justru tidak dianggap ini sebagai.
Atau sesuatu yang.
Aduh, sudah tidak inilah.
Unit kelembagaan presiden ini tentu ini akan.
Itu pasti akan di.
Tugas dan fungsi.
Kewenangan dan sebagainya.
Sampai saat ini masih belum ada gambaran.
Seperti apa nanti tugas fungsi dan.
Secara umum, secara umum.
Unit ini akan membantu presiden.
Di dalam mensinkronkan.
Informasi pada presiden yang terkait.
Dengan misalnya di jajaran.
Birokrasi. Ya, di sejarah.
Pancasila itu ada.
Di misalnya baik dari level.
Ke bawah. Apakah itu nanti dalam bentuk
Praktisnya akan ada misalnya.
Uji kompetensi dan sebagainya itu nanti.
Masih dirumuskan. Tapi yang ingin saya bicarakan adalah.
Tantangan zaman saat ini bahwa.
Sila ketiga, persatuan.
Indonesia. Ini kan sloganistis.
Berhenti di situ. Tapi presiden.
Sekarang ini, Mbak.
Penerjemahan persatuan ini itu.
Persatuan ini bisa rentan.
Manakala misalnya ada terjadi kesenjangan.
Manakala misalnya terjadi.
Orang Papua bisa aja. Dia.
Bicara soal NKRI, harga mati.
Tapi di balik itu misalnya.
Itu mungkin belum dimaknai.
Dalam aspek keadilan. Aspek.
Pemerataan, aspek yang lainnya.
Nah, sekarang ini.
Misalnya presiden menggunakan visi.
Yang tidak Jawa sentris lagi.
Tapi Indonesia sentris.
Dia bisa 4 tahun.
Apa bisa setahun 4 kali?
Ke Papua misalnya.
Untuk memastikan bahwa.
Pekerjaan-pekerjaan di sana selesai.
Nah, ini salah satu.
Aspek yang sebetulnya menurut saya.
Menjalankan apa yang.
Saya masukkan tadi.
Bukan hanya sebatas.
Slogan slogan saja, tapi.
Betul betul direalisasikan dan sehingga.
Manfaatnya juga dirasakan.
Ke daerah-daerah terluar yang lainnya.
Yang mungkin selama ini belum banyak disentuh.
Negara belum hadir, apalagi presiden.
Kemudian hadir di sana.
Nah, satu hal lagi bahwa.
Aspek yang lain adalah bahwa.
Kekuasaan ini itu.
Punya pengaruh, Mbak.
Ada aspek pengaruh. Ketika kemudian.
Kekuasaan ini tidak hadir sampai ke sana.
Mereka bisa hilang juga.
Ini salah satu aspek yang penting saya kira.
Bagaimana memaknai kunjungan presiden.
Ke daerah-daerah terluar itu.
Baik, kita istirahat sebentar, Pak Eko, tapi kita akan.
Lanjutkan, menarik sekali dan sangat penting ya.
Karena kuncinya itu adalah ya kita.
Negara kesatuan gitu. Kalau kita
Tidak bersatu ya.
Selesailah negara ini kan nanti.
Ini komitmen kita bersama. Iya.
Dan bagaimana langkah tim UKP Pancasila untuk
Mengubah perbedaan menjadi.
Dan juga perbincangan bersama Eko Sulistyo, Deputi 4 Bidang Komunikasi dan Diseminasi Informasi dari Kantor Staf Presiden Indonesia. Sekarang.
Presiden untuk pemantapan Pancasila ya.
Dan sekarang ini memang menurut saya tuh.
Sangat penting, apalagi kita lihat setiap pemilu.
Atau pilkada, apalagi yang baru-baru ini.
Itu menjadi semacam.
Peruncing terhadap perbedaan.
Nah, bagaimana nih ke depannya?
Karena ya pada intinya.
Kita kan negara kesatuan ya.
Berarti kan kita.
Bersatu. Tapi bagaimana kalau misalnya
Dan Indonesia sekarang sebagai negara.
Kemajemukan itu justru.
Menjadi peruncing terhadap.
Perbedaan dan keinginan.
Ya, inilah salah satu.
Tetapi juga kalau ini.
Menurut saya bisa dilalui proses.
Ini akan menjadi satu aset ya.
Dalam aturan main ya.
Dalam aturan main karena ini.
Ruang lingkupnya adalah kontestasi.
Nah, tentu aturan main.
Menurut saya harus lebih.
Di dalam pertarungan.
Apakah itu politik.
Pilkada atau kemudian yang lebih.
Tinggi lagi ke pilpres.
Dan sebagainya. Karena.
Terus terang aja.
Kalau aspek itu bisa.
Masuk di dalam.
Ini membahayakan satu kesatuan.
Yang sudah dibentuk.
Tapi ini sekarang sudah menjadi kenyataan.
Misalnya kita juga di Indonesia memiliki.
Yang memang secara sah itu legal.
Dan karena kita negara demokrasi ya.
Orang boleh membentuk.
Ormas itu. Tapi bagaimana?
Garis yang harus kita.
Antara apa yang.
Tapi apa yang misalnya sudah.
Orde Baru itu sudah makar lah istilahnya.
Karena ingin mengubah dasar-dasar.
Itu sendiri. Nah, ini bagaimana ke depan?
Karena demokrasi ini memang.
Pandangan-pandangan yang berbeda. Kalau orang
Memang punya keinginan yang.
Lain, ya why not gitu.
Tapi sejauh mana kita bisa.
Mentoleransi intoleransi itu sendiri.
Negara kita sudah beranjak sebetulnya.
Dari otoritarianisme ke.
Demokrasi. Nah, cuma.
Jangan lupa bahwa.
Di alam demokrasi pun.
Pemerintahan ini masih diberi.
Wewenang untuk menjaga.
Nah, itu diberi.
Wewenang itu oleh.
Konstitusi maupun undang undang.
Nah, dalam konteks misalnya tadi.
Yang Mbak sampaikan.
Misalnya ada ormas, ada.
HTI yang sekarang lagi diribut-ributkan.
Perlu dibubarkan karena ideologinya.
Tidak berdasarkan Pancasila misalnya.
Tapi lebih transnasional.
Ideologinya bukan ideologi Nusantara.
Tapi khilafah. Nah, dari situlah.
Kemudian negara, pemerintah.
Karena diberi mandat untuk kemudian.
Mereka melakukan tindakan.
Sesuai dengan undang-undang.
Nah, sekarang undang-undang ormas kita.
undang undang tujuh belas dua ribu tiga belas
Ya, di situ jelas sekali.
Ada di dalam pasal.
Yang menyatakan.
Bahwa ormas ini tidak boleh.
Berkegiatan atau menyebarkan ideologi.
Yang bertentangan dengan Pancasila.
Tapi kan sebenarnya dari dulu sudah.
Diketahui ideologinya seperti apa.
HTI ini kan bukan sesuatu yang baru kan.
Sudah lama dan ada.
Kehadirannya juga di dunia.
Internasional juga ada.
Betul, betul. Pada aspek itu mungkin betul ya.
Nah, ini memang salah satu kritik juga.
Undang-undang itu kan melihat juga.
Nah, sekarang ini aktivitasnya.
Sejauh mana? Bukti-bukti.
Aktivitas itu seperti apa? Ini yang dibikin.
Atau tidak.
Betul, betul, betul. Dan tidak hanya di
Undang-Undang Ormas, di perubahan.
Itu jelas sekali dalam pasal.

Sampai F itu artinya ada 6 ketentuan.
Perubahan jelas menyatakan bahwa.
Yang tidak boleh.
Di Indonesia karena bertentangan dengan Pancasila.
Atau masyarakat sipil ya kalau mereka.
Tergerak itu kan mereka cepat sekali.
Misalnya melakukan aksi damai.
Membela Pancasila, kebinekaan dan lain sebagainya.
Saya lihat itu justru di jajaran.
Para politikus ya, yang mereka dengan
Mungkin sinis menggunakan.
Sentimen sentimen ini dengan.
Tujuan politis. Nah, mungkin mereka yang harus.
Dididik untuk lebih paham lagi.
Dan kapan atau bagaimana.
Cara yang baik dan benar. Betul, betul. Saya kira betul.
Penerimaan Pancasila itu.
Menurut saya menjadi penting. Ya.
Momentum itu ketika.
Misalnya para pendiri bangsa.
Diri dan golongannya.
Kalangan umat Islam.
Pancasila yang sekarang.
Terutama di dalam.
Sila ke satu.
Nah, ini adalah.
Bentuk perjuangan yang
Yang menurut saya ini.
Bangsa Indonesia ya, yang.
Pada saat itu juga kita dihadapkan.
Pada suasana yang.
Mungkin siap untuk
Seperti sekarang, kira-kira begitu. Tapi
Semua. Ya, dan diperburuk oleh.
Memecah belah yang dilakukan oleh.
Nah, artinya apa yang ingin saya
Momentum-momentum seperti ini, apakah itu
Dalam bentuk dokumentasi misalnya nanti.
Pada saat peringatan hari.
Lahir Pancasila 1 Juni.
Diputar kembali atau bentuk-bentuk.
Narasi yang lain. Film-film.
Yang lain. Ini narasi kita ini.
Terus terang, baik di sosial media, di
Televisi, kosong dengan itu.
Kosong dengan itu. Nah, menurut saya.
Itu penting supaya kita melihat.
Pendiri bangsa, para.
Mungkin itu dulu.
Atau siapa, mereka sudah begitu.
Merelakan semua ini untuk.
Kita bersatu. Iya, dan lebih penting.
Lagi pemerintah memberikan contoh yang baik.
Bukan justru mempertajam.
Yang kita sebut potensi.
Untuk ada konflik horizontal gitu.
Terima kasih banyak.
Pak Eko, dan kita tunggu nanti.
Wujudnya itu seperti apa ya.
Pancasila ini yang memang saya rasa.
Harus hadir kembali.
Harus menjadi topik pembicaraan.
Harus merupakan bagian dari pendidikan.
Di bangku sekolah.
Sehingga memang inilah.
Merupakan negara yang kita
Cita-citakan dan akan.
Terus berlanjut damai.
Sejahtera. Ya, terima kasih.
Sekali lagi dan memang beragam.
Suku bangsa di.
Indonesia beserta seluruh.
Identitas agama, bahasa, dan budayanya.
Yang berbeda telah sepakat ya.
Untuk menyatukan diri dalam negara kesatuan.
Kebinekaan ini diperkuat oleh ideologi.
Pancasila yang merefleksikan.
Pengakuan terhadap berbagai perbedaan.
Seluruh lapisan masyarakat.
Dalam kehidupan berbangsa.
Perbedaan yang muncul dalam proses demokrasi.
Seharusnya tidak menjadi pemicu konflik.
Namun justru sebaliknya.
Yaitu memperkuat pemahaman.
Akan perbedaan yang membentuk.
Jati diri bangsa Indonesia.
Ya, sudah saatnya seluruh.
Lapisan masyarakat melakukan rekonsiliasi.
Untuk merajut perbedaan menjadi.
Satu kesatuan serta.
Menyelamatkan keutuhan NKRI.
Kira-kira demikian ya. Demikian.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Bersama saya Desi Anwar, sampai jumpa dan.